Viralnya kemunculan Keraton Agung Sejagat di Desa Pogung Juru Tengah, Bayan Purworejo, Jawa Tengah.
Membuat lokasi keraton seolah menjadi destinasi wisata baru.
Bukan hanya warga sekitar, pengunjung sengaja datang dari luar Purworejo.
Seperti Bandung, Semarang, dan Yogyakarta.
Karena penasaran dengan keberadaan keraton ini.
Belasan pedagang dadakan mulai penjajah makanan, minuman, hingga permainan anak.
Juga menjamur di sekitar keraton.
Cuma penasaran, ya cuma tidak sesuai dengan itu Pak, dengan yang ada di foto di TV itu, Pak. Baru nyoba ini. Baru nyoba hari ini. Rame tapi. Alhamdulillah. Rame. Tahu dari mana ada keraton ini? Teman-teman itu. Teman-teman. Jadi terusnya niat dagang di
Terlepas dari kontroversi keberadaannya.
Kemunculan kerajaan buatan Toto Santoso Hadiningrat itu justru membawa dampak positif.
Bahkan, Bupati Purworejo Agus Bastian mengucapkan terima kasih kepada Keraton Agung Sejagat.
Karena telah membuat Purworejo lebih dikenal masyarakat Indonesia, bahkan dunia.
Dan saya mengucapkan terima kasih kepada media, tentu ada plus minusnya, tetapi.
Saya berharap bahwa apa yang terjadi ini adalah hikmah dari kegiatan.
Yang tentu saja membawa Kabupaten Purworejo lebih dikenal di seantero jagat.
Pemerintah setempat pun berencana menjadikan lokasi Keraton Agung Sejagat.
Sebagai destinasi wisata baru di Kabupaten Purworejo.
Purworejo, Jawa Tengah.